Cobain masakan ibu.
Terima kasih, Bu.
Saya harus kembali lagi ke toko.
Katanya mau sampai sore.
Barusan saya dapat SMS dari karyawan saya.
Katanya ada masalah.
Kapan-kapan saja saya datang kemari lagi.
Mau bungkus nasi?
Iya, Kang Kos, dua bungkus ya.
Minumnya mau dibungkus juga?
Gak usah, Wa Irah.
Mang. Makasih ya.
Kamu teh kenapa, Ice?
Kalau parkir motor teh.
Hati-hati, dikunci stangnya.
Soalnya Teh Tatang lagi kumat.
Ya, Bu Iin.
Tapi katanya mah malam ini Kang Tatang teh mau dirukiah lagi sama Pak Ustadz.
Kemarin teh sudah mulai mendingan.
Sudah mulai sembuh.
Eh, ngeliat Aceh yang beli motor baru.
Makasih Kang Kos, berapa?
Tadi saya cerita.
Yang suka kamu apa Kang Tisna, Kum?
Kang Tisna.
Terus kenapa kamu yang bilang?
Kamu giliran begituan aja inget terus, gak pernah lupa.
Habis kamu lucu, Ceng. Pacarannya pakai lagu India.
Udah diem ah, berisik kamu doi.
Eh, Doi, lagu India yang mana ya?
Emang India ada berapa, Kum?
Ya. Doi, Kang Dadang itu nanya.
Lagu India kan ada banyak. Lagu India yang mana?
Atuh Sakum, nggak usah dipanjangin lagi.
Udah lanjutin aja tadi cerita kamu apaan?
Lagu yang ditulis Aceng itu, judul lagu Indianya yang mana?
Aceng mah nggak pernah nulis lagu India, Kum.
Aceng nulis surat ngambilnya dari lagu India.
Nah, lagu Indianya itu yang buat surat judulnya apa?
Yang saya inget nih, Kum, ada jahe sama mere.
Jangan berisik.
Jangan berisik, jangan berisik melehoi. Udah diem.
Jahe mere ya, Ceng?
Itu mah bahasa Sunda tuh Kang Dadang.
Lah iya, Iko itu nggak mau sama kamu, Ceng.
Karena kamu teh mere ge hese.
Alias nggak punya duit, alias bokeh.
Assalamualaikum.
Salam. Waalaikumsalam. Nanti malam Pak Tatang mau.
Mau dirukiah lagi.

Pak Tatang bisa sembuh ya, In.
Kalau gitu nanti malam kita ke rumahnya Pak Ustadz Kemet ya.
Tapi datangnya lebih awal aja.
Saya pengen lihat proses rukiahnya.
Dokter kenapa antusias sekali pengen lihat Rukiah?
Supaya saya itu bisa belajar memahami pengobatan secara agama, In.
Dan kalau misalnya nanti Pak Tatang itu bisa sembuh.
Berarti itu ada dasar logikanya.
Dan itu nanti bisa dikombin dengan pengobatan secara medis.
Yaudah saya ambil minum dulu ya, Dok.
Emangnya Kang Aceng beli motornya berapa?
Jangan kenceng-kenceng, Kang Asep.
Nanti kedengaran bu dokter.
Kang Aceng beli motornya bibit.
Jangkanya 4 tahun.
4 tahun.
Popon sudah punya pacar?
Ada, sedang pendekatan, Kang.
Tapi belum Popon jawab.
Namanya Kang Yusuf.
Kerja di bank.
Sudah siang, kita makan dulu yuk.
Cobain masakan ibu.
Terima kasih, Bu.
Saya harus kembali lagi ke toko.
Katanya mau sampai sore.
Barusan saya dapat SMS dari karyawan saya.
Katanya ada masalah.
Kapan-kapan saja saya datang kemari lagi.
Popon lapar, Bu.
Mimin teh di mana?
Ya di kamar atuh apa?
Nggak bisa setahun, Mang.
Jarang cuy ngontrak setahun mah.
Kontrakan mah 2 tahun.
Tapi kalau mau ngontrak setahun bisa, cuy.
Cuman harganya lebih mahal.
Tapi ini mah enak cuy, tinggal masuk.
Tempat tidur ada, meja ada, kursi ada.
Ya, Mang, nanti saya sampaikan ke Pak Kades ya.
Tapi cuy,
Jadi enggak jadinya kabari saya secepatnya ya.
Ieu sabaraha, Mang?
Dia milikmu, tapi dia cinta aku.
Dia wanita penggoda.
Suami orang.
Dasar wanita nggak tahu malu.
Udah dibilang jelek sama suami saya.
Tapi masih aja ngejar-ngejar terus.
Siapa memangnya yang dijelekin sama suami kamu?
Kamu yang dijelek-jelekin sama suami pada diriku.
Aduh, jangan dihancurin.
Dari pagi saya ke rumah kamu.
Kamu gak ada.
Dari toko HP, Kang.
Habis beli charger, chargeran saya teh rusak.
Jangan mainin HP terus.
Hari masalah si Yugo Saputra sudah kamu pelajari?
Sudah saya baca, Kang.
Tapi belum semua.
Kamu mah kayak anak kecil, Nin.
Harus diingetin aja tiap hari.
Kamu teh sudah tua.
Sudah punya anak, sudah punya istri.
Harusnya punya inisiatif sendiri atuh.
Daripada kamu buang-buang waktu mainin HP.